Pemirsa, seorang perempuan muda di Garut, Jawa Barat baru-baru ini jadi sosok viral di media sosial.
Ia milih profesi yang lazim digeluti laki-laki, yaitu tukang tambal ban.
Padahal sosok viral yang satu ini adalah lulusan SMK dengan predikat juara umum ujian nasional.
Urusan tambal ban tampak sepele, namun bisa jadi berat dan menyebalkan jika dilakukan tanpa keahlian.
Tapi tidak bagi Irma Tri Resmiawati.
2 tahun terakhir, gadis asal Banyuresmi, Garut, Jawa Barat ini menggeluti jasa tambal ban.
Sebuah profesi yang tak biasa dipilih wanita muda seusianya.
Pilihan ini pula yang menjadikan Irma sebagai perbincangan warganet.
Foto Irma menambal ban sempat viral beberapa waktu lalu setelah diunggah di sejumlah media sosial.
Usaha tambal ban memang pekerjaan yang lazim digeluti laki-laki.
Butuh kekuatan dan keahlian.
Untuk membuka ban.
Mencari sumber kebocoran, hingga menutup lubang dengan tambalan yang harus dipanaskan secara khusus.
Ia pun mengaku tak malu menggeluti pekerjaan ini.

Halal gitu ya, jadi ya nggak apa-apa. Nama bank gitu, nggak malu. Iya.
Teman-teman nih, Teman-teman saya sih positif, mereka udah pada tahu saya kayak gini. Kadang lagi main terus ada yang nambal.

Yang nambal ya mereka wah hebat cuma gitu. Oh gitu ya.
Irma mengaku tak belajar khusus soal tambal ban.
Ia hanya mengamati orang tuanya yang membuka jasa tambal ban di rumah mereka di Jalan KH Hasan Sarif, Banyuresmi.
Seiring waktu, Irma pun menemukan trik mengatasi beratnya urusan membuka dan menutup kembali ban yang bocor.
Meski sempat melarang, kini sang ayah mengaku bangga.
Irma membantu ekonomi keluarga dan bekerja.
Untuk membiayai ibunya yang sakit.
Apa dilarang juga jangan gini.
Anak yang sebesar gini mah tuh biasanya.

Pengen kerja aja gini ah, jadi susah. Pengeluaran ya biarin aja.
Para pelanggan pun memberikan acungan jempol untuk tekad dan kepiawaian Irma menambal ban.
Biasanya tambal ban itu layaknya laki-laki biasanya ya.
Udah.

Kan anak.
Remaja, putri lagi, perempuan. Saya salut aja gitu. Seusia dia masa bermain, senang-senangnya masa ABG gitulah. Tapi
Dia rela membantu orang tuanya.
Yang mengejutkan, lulusan sekolah menengah kejuruan ini ternyata sosok berprestasi.
Ia bahkan merebut gelar juara umum ujian nasional di sekolahnya dulu.
Namun Irma mengaku terlanjur menikmati profesi ini.
Apalagi dalam sehari tak kurang dari
Pengendara motor mengandalkan jasanya menambal ban.
Meski penghasilannya hanya Rp20.000 per satu ban yang bocor.
Irma bahagia karena bisa membantu orang lain.
Apalagi setelah kisahnya jadi viral.
Gadis penambal ban asal Garut ini bahkan akan diundang Kementerian Pemuda dan Olahraga dalam waktu dekat.
Deden Rahadian, Garut.